sampai jumpa di video selanjutnya
Dan warga menemukan Mbak Dewi di jalan.
Dalam keadaan luka parah, Mas. Hah? Biarin dong aku pergi. Mbak, dibicarain dulu, Mbak. Tunggu, Mbak.
Aku nggak mau tinggal di sini lagi. Bisa nggak sih kamu ngertiin itu? Lepas.
Lepasin aku. Mbak, aku mohon Mbak, dibahas dulu. Tolong, Mbak. Mbak, Mbak Lila. Kamu mau tahu nggak kenapa aku nggak suka di sini dan nggak betah di sini? Itu semua karena kamu, tau nggak, Wi?
Maksud Mbak? Udah nggak usah dibahas. Lebih baik kamu lepasin tangan aku.

Lama ini? Dre, kok Dewinya nggak ada ke mana? Tadi bilangnya memanggil Lila, tapi kok nggak balik-balik ya? Coba dilihat. Coba aku lihat ya. Bentar ya. Lila. Dewi. Lila. Dewi. Lila. Kok dia nggak ada ya? Lila. Dewi. Ma.
Sama Lila kok nggak di kamar ya? Kok nggak ada? Kenapa bisa nggak ada di kamar? Memang.
Ke mana Dewinya? Aku juga nggak tahu, dia tadi bilangnya mau ketemu.

Lagi cari kamu? Kok nanya saya? Emangnya Dewi ke mana? Bukannya tadi dia nyari.
Kamu? Loh, kamu nggak ketemu sama dia? Enggak, Andre. Tadi aku sempat keluar sebentar.
Apa namanya? Oh yang ada kerjaan, jadi aku harus nge-fax hari ini juga. Tapi aku nggak ngeliat Dewi.
Gimana sih? Gimana ini? Terus Dewinya ke mana? Aku ke kamar dulu ya.
Cariin mama? Hah? Iya. Ya. Sebentar lagi mama ketemu kok. Ya. Papa juga lagi nyari.
Sayang. Ya Allah, kembalikanlah Dewi, ya Allah. Kembalikan.
Lagi ya. Sayang. Ya, sebentar lagi ya. Andre, mau aku bantu gendong? Sini aku bantu gendong.
Iya, kangen mama ya. Sita kenapa? Kangen sama mama ya. Ya udah. Andre, kamu nggak boleh nyalain.
Diri kamu sendiri. Ya. Kamu kan udah usaha. Kamu nggak bisa kayak gini terus, Ndre. Kasihan.
Dong Sita. Kasian juga sama Dewi.
Nggak nyalahin diri aku lah. Cuman sekarang aku nggak bisa ngapa-ngapain. Sekarang Dewi hilang.
Dan aku nggak bisa ngapa-ngapain. Aku takut terjadi apa-apa sama dia.
Kalau emang terjadi apa-apa sama dia,
Aku nggak bisa maafin diri aku sendiri lah. Aku tuh suami.
Macam apa sih? Ketika Dewi
Aku nggak bisa berbuat.
Apa-apa. Aku nggak bisa ngelindungin.
Lindungin dia. Aku malah sekarang di rumah.
Dan aku nggak tahu aku mau ngapain.
Sekarang yang paling penting adalah kamu.
Ada aku di sini. Tapi aku mikirin Dewi lah, aku mikirin Dewi. Mas Andre, Mas Andre. Pak Arif, kenapa, Pak? Mbak Dewi, Mas. Dewi? Dewi kenapa, Pak? Pak Arif, Pak Arif.
Tukang sayur itu kan? Betul. Ada apa sama Dewi, Pak? Pak, Dewi kenapa, Pak?
Dan warga menemukan Mbak Dewi di
Dalam keadaan luka parah.
Mas. Hah? Ya Allah, Dewi luka parah. Yaudah, Bapak tenang dulu. Sekarang dia di mana, Pak? Saya sudah
Warga untuk membawa.
Dayu ke rumah saya, Mas. Dan saya
Langsung ngomong sama Mas Andre ini.
Andre, sebaiknya kita ke sana deh.
Ma, Mama tunggu di sini.
Ya, ibu juga ya, biar aku yang
Sana. Enggak. Ibu harus ikut, ibu harus tahu keadaan Dewi gimana. Ya udah, ayo sekarang.
Tolong jagain Syifa. Ya udah, nggak apa-apa. Ya, Ibu di sini aja. Aku.
Tinggal dulu ya. Tuh kan, ya gimana Mama bisa tenang coba kalau begini?
Aduh, kenapa Dewi bisa di
Temuin sih? Ini saya juga nggak tahu ini kenapa. Minggir dulu ya.
Ini bukan tontonan. Bu. Ya Allah, Dewi! Ibu. Ya Allah, Dewi! Ini kenapa nggak dibawa ke rumah sakit sih, Pak? Sebetulnya pengen saya bawa ke puskesmas, Mas. Cuman saya
Aja deh mendingan, Dre. Lo tenang dulu, lo jangan mondar-mandir kayak gini. Kasih kepercayaan lah ke dokter. Gimana ceritanya sih, Andre? Dok. Dok.
Gimana keadaan istri saya, dok? Dia nggak apa-apa kan, dok? Luka-lukanya sangat parah dan kepalanya.
Mengalami beberapa.
Beberapa kali benturan. Dan saat ini
Ibu Dewi dalam keadaan shock dan koma. Koma, dok? Dewi koma. Masya Allah. Dewi koma. Bu Halimah, yang sabar ya. Aku yakin kok Dewi pasti sembuh.
Aduh, aku benar-benar nggak bisa tenang.
Kalau kayak gini caranya.
Aku harus cari tahu.
Keadaan Dewi sekarang seperti apa.
Semua orang nggak boleh tahu kalau aku tahu kejadiannya sebenarnya.
Kamu gelisah banget.
Pengen lihat Dewi, Sat.
Aku benar-benar khawatir.
Khawatir sama keadaan Dewi.
Dia koma lah.
Dia luka parah.
Kamu kok kelihatannya malah seneng sih?
Kamu apa-apaan sih, Sat?
Siapa yang senang?
Aku tuh kaget, Satria.
Aku nggak nyangka Dewi akan seperti itu.
Kenapa sih dengan kalian semua?
Selalu aja nuduh aku dengan enggak-enggak.
Emangnya aku tuh salah apa sama kamu?
Aku bukan bermaksud seperti itu.
Yaudah kalau gitu aku duluan ya.
Eh, suster.
Saya mau nanya, ruang ICU di mana ya yang ngerawat Mbak Dewi?
Mbak Dewi yang sedang koma.
Tante, saya dengar Mbak Dewi lagi koma.
Saya mau jenguk Mbak Dewinya di mana, Tante?
Kamu mau nengokin dia.
Dewi itu lagi nggak sadar.
Jadi kamu nengokin dia.
Apa kamu tidak nengokin dia?
Dia gak bakalan tahu.
Mendingan kamu pulang deh.
Saya cuma pengen jenguk kok.
Kamu itu anak yang sangat tidak tahu diri.
Sama sama bapak kamu.
Keluarga saya dan keluarga kamu tuh tidak boleh berhubungan.
Mendingan kamu pulang.
Jangan ganggu istri orang.
Jangan ganggu keluarga saya.